Arema FC akhirnya menanggapi isu yang menerpa kiper utamanya, Kurnia Meiga.
Manajemen Arema menepis kabar yang menyebut Mega mengalami kebutaan mata.
Manajemen Arema FC melalui media officer Sudarmaji menepis isu tentang kebutaan yang menimpa kiper utama tim asal Malang tersebut.
Pria asal Banyuwangi ini menyatakan Kurnia Meiga hanya mengalami gangguan mata dan sudah ditangani secara medis.
Saat ini Mega sedang menjalani pemulihan di rumah bersama keluarga dan dalam beberapa pekan mendatang.
Ada kemungkinan Meiga sudah mulai kembali bergabung bersama tim.
Baik Kurnia Meiga maupun keluarga belum bersedia ditemui oleh media lantaran ingin berfokus pada pemulihan kesehatan. Sebenarnya kita meluruskan, tidak benar itu berita tentang kebutaan. Gangguan terhadap mata iya. Tapi kalau sudah disimpulkan itu, saya pikir tentunya kami memohon bantuan kepada media karena kita sangat kepingin bahwa Mega fokus kepada pemulihan penyakitnya, apa yang diderita.
Disimpulkan tentang hal itu, saya pikir itu terlalu berlebihan.